Kita akan ke Mas Rahmawati dulu di Terminal Kampung Rambutan.
Mas Tri, di sana sudah banyak para pemudik yang kembali ke Jakarta lewat Terminal Kampung Rambutan?
Ya, tentunya untuk pemudik yang kembali ke Jakarta melalui Terminal Kampung Rambutan ini masih ada.
Dan pantauan kami sejak tadi pagi memang sudah mulai landai menuju normal.
Seperti itu, tidak ada lagi penumpukan bus yang masuk dan juga menurunkan penumpang di Terminal Kampung Rambutan ini.
Kemarin saja dari data terakhir yang kami dapatkan pada 17 April 2024 itu ada 7.619 penumpang.
Yang turun di Terminal Kampung Rambutan dengan 435 bus.
Ini turun dari kemarin lusa, yaitu pada hari Selasa.
Selasa itu ada 11.887 penumpang yang turun di Terminal Kampung Rambutan ini dengan 417 bus seperti itu.
Dan terjadi penurunan dari penumpang yang turun di Terminal Kampung Rambutan ini.
Dan pada puncak arus sebalik yang terjadi pada hari Minggu kemarin, itu pada 14 April 2024 ini menyentuh pada 13.000 lebih penumpang yang turun di Terminal Kampung Rambutan.
Dan kebanyakan memang dari pantauan kami dari pagi tadi hingga pukul 8.32 menit ini.
Dari bus yang datang ke Terminal Kampung Rambutan ini mayoritas itu berasal dari bus-bus di daerah Pulau Jawa.
Baik itu dari Jawa Timur, Jawa Tengah, dan juga Jawa Barat.
Sedangkan untuk bus yang masuk ke Terminal Kampung Rambutan ini yang berasal dari Pulau Sumatera.
Itu kebanyakan akan datang pada malam hari.
Dan juga sedangkan untuk keberangkatan yang terjadi.
Di Terminal Kampung Rambutan ini untuk kemarin saja ada 429 penumpang yang berangkat atau keluar dari Terminal Kampung Rambutan.
Dan juga dengan 69 bus seperti itu.
Dan tadi saya sampaikan bahwa untuk dari penumpang yang sampai di Terminal Kampung Rambutan ini pada malam hari.
Untuk tidak takut dan juga tidak kebingungan nantinya karena dari pengelola Terminal Kampung Rambutan ini.